Sempat ditutup sementara, penerbangan pesawat dari Bandara Sis Al Jufri Palu, Sulawesi Tengah menuju Lanud Hasanuddin Maros, Sulawesi Selatan akhirnya kembali dibuka.
Satu pesawat Hercules mengangkut puluhan warga negara asing yang menjadi korban gempa di Palu.
Mereka langsung dibawa menggunakan bus untuk ditampung sementara waktu di beberapa tempat.
Puluhan warga negara asing mulai dari Kanada, Tiongkok, Korea, dan juga Thailand akhirnya bisa dievakuasi dari Bandara Sis Al Jufri, Palu, Sulawesi Tengah, ke Lanud Hasanuddin Maros, Sulawesi Selatan.
Sebelumnya mereka harus tertahan di Palu lantaran penerbangan dihentikan sementara waktu.
Semua warga negara asing yang menjadi korban gempa.
Rata-rata sudah lama bekerja di Palu dan sedang mengikuti program pertukaran mahasiswa.
Rencananya mereka akan melanjutkan perjalanan ke negara asal mereka setelah menunggu jadwal penerbangan di Bandara Sultan Hasanuddin.
selalu merupakan titik yang menyukai tabi baki dari kedua j judicial yang kembali menjadi tanggung jawab
setelah bandits harus dibawa bawa uso dan menempel hai salman juga mungkin ada at change

Kacau. Masih kacau, Pak, ya? Bensin kurang, HP tidak signal, dan air minum dan susah. Ini rencananya Rencananya mau ke mana, Pak? Mau
Pulang ke Kanada? Makassar saja. Mau ke Makassar saja? Nggak mau pulang ke daerah? Ini lihat dulu bagaimana ke Kanada. Oh gitu. Asalnya dari mana? Asalnya dari Thailand. Dari Thailand. Ini baru.
Hari ini nih dievakuasi. Iya. Berapa banyak warga Thailand di sana? Yang di sana ada dua.
Pihak Lanud Hasanuddin mengklaim hingga saat ini diperkirakan sudah lebih dari
Korban gempa berhasil dievakuasi dari Palu ke Lanud Hasanuddin sejak hari Sabtu. Saat ini
Proses evakuasi serta pengiriman bantuan dan relawan masih terus berlangsung di Lanud Sultan.
Maros, Sulawesi Selatan. Sedikitnya sudah ada ribuan orang relawan dari berbagai keahlian.
Yang telah dikirim dari Lanud Hasanuddin ke Palu sejak hari Sabtu. Muhammad Bakri, Maros.